Kita beralih ke berita olahraga.
Lebih dari 1.000 bonek menyaksikan laga uji coba Persebaya Surabaya.
Melawan PS Tunas Inti di Stadion Gelora Bung Tomo Rabu sore.
Dalam pertandingan itu Persebaya menang dengan skor telak 5-0.
Bonek pun optimis Persebaya lolos Liga 1 PSSI. Kerinduan Bonek menyaksikan Persebaya Surabaya berlaga kini sedikit terobati. Dalam pertandingan uji coba melawan PS Tunas Inti di Stadion Gelora Bung Tomo, sedikitnya 1.000 bonek hadir menyaksikan pertandingan. Layaknya pertandingan sungguhan, mereka terus bernyanyi menyemangati.
Bonek berharap pelatih Iwan Setiawan dapat meloloskan Persebaya Surabaya ke Liga 1 Indonesia.
Pihak manajemen sengaja memilih Iwan Setiawan menukangi tim Bajul Ijo.
Karena karakter sang pelatih dinilai cocok dengan skuad Persebaya yang diisi oleh para pemain muda.

Laga uji coba, Persebaya mampu bermain maksimal dengan melumat PS Tunas ini dengan skor 5-0.
Di tengah hujan lebat, Persebaya menurunkan hampir semua pemain timnya.
Seperti Mat Halil, Dimas Gali Pratama, Misbah Husolikin, Dedi Sutanto, dan Taufan Hidayat.
Kemenangan atas PS Tunas Inti ini merupakan kemenangan kedua Persebaya di bawah arahan Iwan Setiawan.
Sebelumnya Persebaya menundukkan 81 FC dengan skor 3.